Itu perjuangan melawan kelebihan berat badan atau obesitas ini ternyata bukan cuma masalah manusia ya.
Satwa juga seperti ada seekor anjing yang mengalami hal yang sama ya, obes ya anjingnya itu.
Di Houston, Amerika Serikat ada Fat Vincent, seekor anjing pengidap obesitas yang kini jadi inspirasi.
Ini adalah Fat Vincent 8 bulan lalu. Berat badannya sekitar 19 kg, di atas normal untuk anjing jenis Dachshund.
Yang biasanya berbobot sekitar 6 atau 7 kg saja.
Wow, ini luar biasa. Fat Vincent tidak cuma bermasalah dengan kolesterol tinggi, tapi ia juga mengalami depresi setelah ditinggal mati pemiliknya.
Sempat terdampar di tempat penampungan hewan, tapi kini kisah Fat Vincent berubah 180 derajat.
Berkat latihan aerobik di bawah asuhan tim K9 Angels Rescue.
Menjadi 8,5 kg.
Lumayan ini 1,5 kg lagi menuju berat idealnya.
Aerobik adalah kunci ya.